Pakde, capek banget, Pakde. Udah, ntar gue bantuin.
Siti udah bawa-bawa jagung.
Sampai doyong-doyong badan Siti kecil.
Kenapa Pakde sama aku?
Mana tuh sob?
Yang sarung tangan sakti.
Yang ada batu akiknya.
Kok nggak ada?
Jangan-jangan mimpi kamu bohong kali, Sob.
Gak ada kan?
Di sini juga nggak ada.
Jangan-jangan kamu cuma menghayal.
Kamu juga lupa. Kayak.
Itu mana sungguh meniru.
Ya, yang pelupa tuh kamu.
Udah deh, yang penting kalian carinya.
Itu yang benar.
Iya, tapi kita nyari yang benar loh, sob.
Aku nggak ketemu sih, udah capek.
Nah, aku ingat.
Aku ketemunya itu deket pohon.
Dia itu ada.
Deket pohon.
Lukman, Indra, pokoknya ikutin aku, oke?
Bener kan apa kataku?
Yusuf, kamu emang sungguh hebat.
Cobain deh, cobain.
Mana tau bisa ngeluarin kekuatan gitu.
Tapi ini persis banget, sob.
Ini tuh persis banget.
Persis banget bangetan sob.
Ya, enggak juga sih.
Tapi dipakai dulu.
Aku tonjok ini.
Siapa tahu bisa rubuh.
Kok gak rubuh-rubuh?
Langsung.
tuh alas pokoknya
Asun.
Bukannya dibantuin malah ngenawain.
Bantuin apa sih?
Ya, bantuin si Sobri tolong tarik itu ucapannya.
Katanya sih dia pengen mogok makan.
Dan lain-lain deh.
Kan kasihan tuh si Sobri.
Masa dia nggak mau makan gara-gara itu doang?
Tuh, kalian lihat aja tuh sendiri.
Kamu tega apa kal ngeliat Sobri kayak gitu kal?
Ngapain? Pengen banget ya dibantu Haikal ya?
Ih, sorry, itu mah resiko dia.
Siapa suruh ucapan itu kan doa.
Iya, betul tuh apa yang dikata Haikal.
Mending gue cabut aja.
Tapi kamu yang bayarin ya.
Uang saya aja habis tadi dipakai ongkos ke pesantren.
Ya udah deh, Ibu tunggu di sini aja ya.
Saya akan kembali ke pesantren Kunanta dan ambilkan uang.
Dan setelah itu aku akan kembali ke sini lagi.
Tunggu bentar ya.
Itu harimau.
Ini hari udah harimau.
Tadi itu dari mana?
Harimau yang suaranya gini ya?
Hah? Ngerjain saya.
Siti tuh sebel banget sama Pakde ngeliat Pakde lagi tidur begitu.
Aku doyong-doyong badan aku bawa-bawain jagung nih berat banget.
Gua tidur salah.
Gue bangun salah.
Pakde, capek banget, Pakde.
Udah, ntar gue bantuin.
Bawain ntar bakulnya.
Mending aku tes aja sama Pade.
Ya, gue bawain bakulnya.
Aduh, aduh, aduh.
Lukman, lihat deh si Sobri.
Kasian banget ya.
Itu kan cuma sarung tangan biasa.
Itu ada kedebong pisang.
Kealingan bibir ya.
Ya, dikata suruh bawa bakulnya.
Isinya dia buang, bakulnya doang yang dia bawa.
Kalah lagi saya.
Berarti bukan karena sarung tangan ajaib ini.
Tapi karena Pak Ade jatuh.
Gimana kita minta bantuan si Haikal aja?
Si Haikal kan banyak ide.
Kalau Haikal nggak mau lagi gimana?
Itu namanya sungguh memalukan.
Kali ini pasti si Haikal mau deh.
Nah, yuk, yuk.
Kakimu kenapa?
Aduh, gini loh, jadi tadi itu Prinses Lia tuh kakinya kram.
Ya, tapi alhamdulillah sih sekarang udah mendingan.
Saya tadi abis di apa tuh dipijit-pijit sama Ustazah Nurul.
Ustazah, boleh saya minta lontong?
Mau minta tolong apa, Mr. Sergei?
Saya minta maaf sebelumnya ya.
Saya mau pinjam uang buat ongkos.
Tadi juga si Sergei mau minjem duit sama saya.
Saya makan kagak ada.
Dia kata dia mau nyusul ibunya.
Sebab tadi ada ibu-ibu bilang.
Dia tahu di mana keberadaan ibunya.
Ah, ya udah, Mister.
Kebetulan saya ada sedikit uang.
Insya Allah cukup untuk ongkos Sergei cari.
Terima kasih banyak, Ustazah.
Tapi bentar, Butet, Ayu, Lilis.
Kalian tolong bantuin Mr. Sergei untuk cari ibunya ya.
Kalau aku coba ke ibu itu aja. Oke.
Kok nggak bisa? Kiri.
Mengerikan. Tolongin si Sobri tuh kal, parah.
Ide. Ide. Ide lagi. Idenya adalah apa? Kamu Indra.
Berfungsi. Nah, siap. Boleh juga, boleh juga. Ayo cepetan. Mau minum, mau ngaji.
Jangan itu, jangan. Jangan. Wow, wow, Maju, maju, maju, maju. Stop. Jangan bergerak.
Ibu, saya sudah bawa uangnya.
Ngapain anak-anak ikut juga? Kita kan mau naik ojek. Ya udah, mending kita cari angkot biar semua muat.
Wah, nggak bisa gitu, Mister. Kita udah nunggu nih berdua dari tadi. Pokoknya situ harus bayar. Kita
Nggak jadi naik. Ah, nggak peduli, pokoknya situ harus bayar. Aduh, Mister, aku minta maaf ya, Mister ya. Aduh, aku tak sengaja, Mister.
Gitu. Afwan, betul tuh yang dibilang Butet. Yeah. Nah, sekarang abang-abang ojek minta maaf ke Mr. Sergei.
Minta maaf, minta maaf. Iya, Neng, nih. Kita berdua minta maaf ya, Mister ya. Maaf, Ya, nggak apa-apa. Gue maafin.

ya udah mending kita cari angkot biar semua muat ya
Ya udah, mending kita cari angkot biar semua muat ya.